Proyek pembangunan kereta api Trans Sulawesi jalur Makassar Parepare ini.
Terus digenjot oleh pemerintah pusat melalui kementerian terkait.
Sejak dimulainya pembangunan proyek di tahun 2014.
Pemerintah telah mengerjakan lintasan rel yang bisa dilalui oleh kereta.
Sepanjang 47 km dari target 142 km.
Saat ini pemerintah tengah fokus untuk menuntaskan pembebasan lahan.
Yang masih bermasalah di sejumlah kabupaten kota.
Ditargetkan proses pembebasan lahan ini selesai pada akhir tahun 2020.
Dan untuk finalisasinya rampung pada Maret 2021 mendatang.
Pengadaan tanahnya juga relatif mulus.
Ganti rugi yang diberikan itu ganti untung.
Bisa sampai 3 kali NJOP bahkan lebih.
Dan ini masyarakat kan kepotong sedikit-sedikit ya.
Karena kan kita cuma ambil berapa meter tadi, Pak? 50 meter. 50 meter.
Meter untuk dua rel, dua jalur rel. Jadi
Kalau pengadaan lahan itu di Pangkep itu sudah 70%.
Ya, menghampiri 71% ya.
Kalau total, Pak, berapa?
Total dengan Maros itu ya rata-rata 50% lah ya.
Proyek yang menelan anggaran sebesar 6 triliun rupiah ini.
Sudah di groundbreaking oleh Presiden Joko Widodo selama 3 kali.
Namun juga belum rampung hingga kini.
Bahkan mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla juga pernah melontarkan kritik.
Pada pembangunan proyek yang dianggap tidak efisien.
Karena terlalu panjang dan berbeda kebutuhannya dengan di Pulau Jawa.
Muhammad Bakri, Baru, Sulawesi Selatan.